Mantan Menteri Perdagangan Republik Indonesia Muhammad Lutfi memenuhi panggilan Direktorat Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus atau Jampidsus Kejagung Republik Indonesia terkait kasus dugaan korupsi izin ekspor CPO dan turunannya termasuk minyak goreng tahun 2021 hingga 2022.
Luthfi datang ke Gedung Bundar Kejaksaan Agung sekitar pukul 9 lewat 10 pagi. Luthfi yang menggunakan kemeja corak abu-abu terlihat membawa tas jinjing. Namun ia belum mau memberikan komentar terkait kedatangan ke Kejagung hari ini.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut terkait pemeriksaan mantan Menteri Perdagangan di Kejaksaan Agung, kami sudah bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Nova Naya Antaka. Selamat pagi, Naya, bagaimana perkembangan pemeriksaan mantan Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi? Siapa saja yang mendampinginya?

Lutfi yang mengenakan baju kemeja corak abu-abu, kemudian juga membawa tas jinjing juga didampingi oleh satu orang. Namun kita belum mengetahui apakah orang tersebut ajudan ataupun pengacara dari pihak Lutfi sendiri. Sementara itu, sebelum adanya pemeriksaan hari ini, memang dari pihak Kejaksaan Agung telah memanggil.

lutfi yang menggunakan kemeja corak abu abu terlihat membawa tas jinjing namun ia belum mau memberikan komentar terkait kedatangan kejagung hari ini

lutfi yang menggunakan kemeja corak abu abu terlihat membawa tas jinjing namun ia belum mau memberikan komentar terkait kedatangan kejagung hari ini
lutfi yang menggunakan kemeja corak abu abu terlihat membawa tas jinjing namun ia belum mau memberikan komentar terkait kedatangan kejagung hari ini